Kalau Mama selalu benci Dewi, Satria nggak akan pernah mau dioperasi.
Gak akan pernah, Ma.
Jadi Mama jangan berharap.
Sayang, kamu tuh yang masuk di akal.
Yang mau dioperasi kan mata kamu.
Apa hubungannya sama Dewi? Emang dia itu siapa?
Ngapain kamu mikirin dia?
Udah sayang, jangan bikin mama stres.
Mama udah depresi.
Terserah, Ma. Ini keputusan Satria.
Satria, jangan pergi dulu, Mama lagi bicara, sayang.
Baca mantra buat si Petruk, jangan bikin mama bertanduk.
Bukan yang benar kamu.
Itu orang nipu aku.
Maaf ya, Wi, ya. Sebentar aku telepon dulu orangnya.
Katanya kamu nemuin foto orang yang bernama Kamil, mana?
Isinya bukan foto tapi brosur.
Demi Tuhan, Pak.
Mana mungkin saya berani bohong sama Pak Satria.
Yang saya kasih sama Bapak itu betul-betul foto orang bernama Kamil, Pak.
Iya, tapi yang kamu kasih itu bukan foto, tapi
Sat, udah gak apa-apa, gak usah marah.
Siapa tahu emang bener-bener ketuker.
Aku nggak tahu akhirnya malah seperti ini, Wi.
Ini semua gara-gara aku buta.
Aku malah buat kamu sedih.
Aku berharap bisa ngeliat muka bapak itu seperti apa.
Aku janji, Wi, aku akan bantu kamu cari bapak kamu sampai ketemu, Wi. Aku janji.
Aku nggak tahu kalau akhirnya malah seperti ini.
Ini semua gara-gara aku nggak bisa ngelihat.
Aku malah buat kamu.
Aku malah buat kamu tambah sedih, Wi.
Kamu jangan menyesali diri seperti ini, Sat.
Dengan kamu membantu mencari jejak Bapak aja, aku udah sangat berterima kasih.
Kamu kasih aku harapan kalau bapak itu masih ada.
Apa maksud kamu tadi bilang kamu bisa ketemu bapak lagi?
Berarti bapak kamu masih hidup kan, Wi?
Ini juga belum pasti.
Satria masih terus mencari.
Tapi menurut orang-orangnya Satria, Bapak itu masuk dalam daftar orang hilang dalam kecelakaan itu.
Jadi masih ada harapan kalau Bapak masih hidup.

kenapa kamu malah menyembunyikan ini semua dari ibu wih

aku tahu tugasmuainedin
Ini semua gara-gara aku nggak bisa.
Bisa ngelihat.
Makan.

Bukannya Dewi nggak mau cerita. Tapi Dewi takut ngasih harapan sama ibu.
Takutnya ibu sakit lagi.
Ibu juga punya harapan kalau bapak kamu masih hidup, Nak.
Ibu pernah beberapa kali ngelihat bapakmu.
Walaupun itu hanya sekilas.
Tapi ibu yakin kalau itu adalah bapak kamu.
Jadi benar, Bu.
Bapak masih hidup?
Bener kan, Bu?
Ibu nggak salah lihat kan?
Ibu yakin itu Bapak?
Walaupun ibu pernah disakiti oleh bapakmu.
Ibu gak akan pernah lupa wajahnya, Wi.
Ibu gak akan pernah mungkin salah lihat.
Karena ibu pernah mencintai bapakmu.
Dan ibu yakin dia ada di sekitar kita.
Wi.
jadi aku bisa bertemu dengan bapak
tapi kekuat laser semestinya
aku ingin mengucapkan perjanjian itu
Ya Allah.
Engkaulah yang
Paling berkuasa atas segala.

Tolong pertemukan aku dengan Bapak.
Aku ingin sekali ketemu dengan Bapak.
Aku ingin tahu.
Rasanya punya bapak itu seperti apa.
Kabulkan permintaan aku ini.
Minum sirup sama cabai keriting.
Bikin ngedrop dan kepala pusing.
Wayang golek.
Naik taksi makan kue apem.
Ngapain barang milik si Dewi ini disimpan-simpan?
Ini sangat berarti buat Satria, Ma.
Ubun-ubun ketendang sepatu hak runcing.
Cuma sabun doang, nggak penting.
Iya, buat Mama nggak penting.
Tapi buat Satria ini sangat penting, Ma.
Sayang, Mama udah gak mau debat lagi sama kamu.
Mama males debat.
Kuda seksi lagi nungging.
Kapan mau dioperasi?
Nanti dikiranya kamu nggak serius.
Mau dapat donor matanya.
Sayang, waktu itu kan kamu nggak jadi periksa.

gagal gara gara si dewi ini
Gara gara si Dewi.
Dia yang selalu bikin kacau, kan?
Mah, denger ya.
Kalau Mama selalu benci Dewi,
Satria nggak akan pernah mau dioperasi.
Gak akan pernah, Ma.
Jadi Mama jangan berharap.
Sayang, kamu tuh yang masuk di akal.
Yang mau dioperasi kan mata kamu.
Apa hubungannya sama Dewi?
Emang dia itu siapa?
Ngapain kamu mikirin dia?
Jangan bikin mama stres.
Mama udah depresi.
Ini keputusan Satria.
Satria, jangan pergi dulu.
Baca mantra buat si Petruk.
Jangan bikin Mama bertanduk.
Kacamata berenang kamu mana?
Kok kamu gak pakai?
Kamu nggak boleh terlalu banyak nyelupin kepala.
Tanpa kacamata berenang.
Nanti kalau mata kamu terlalu banyak kena air.
Nanti mama jadi sedih.
Mama sekarang ambil kacamata berenang kamu.
Jangan nyelupin kepalanya dulu ya.
Memang gagal, Satria.
Masih bisa dilakukan operasi selanjutnya.
Kalau nanti sudah ada donor lagi.
Kenapa Satria harus buta?
Sampai jumpa.